Ketika seluruh dunia sedang berlomba lomba mencari energi terbarukan.
Para mahasiswa di Surabaya ini juga tidak mau ketinggalan.
Untuk mengembangkan kapal bertenaga matahari.
Seperti apa cara kerjanya?
Memanfaatkan energi matahari sebagai sumber energi utama.
Kapal ini bekerja layaknya menggunakan motor listrik.
Tidak bersuara dan mampu berjalan dengan kecepatan 12 knot.
Saya cukup terkesan mengendarai kapal hasil riset mahasiswa ITS ini.
Untuk kapal Jalapati 2.
Saya kerjanya lebih ke arah kapal listrik. Di
Karena kapal biasa itu merupakan menggunakan motor bakar.
Jadi tidak menggunakan listrik keseluruhan.
Jadi ketika motor listrik.
Itu cuman menggunakan kabel aja di mana-mana ya.
Dikembangkan oleh ITS Marine Solar Boat Team.
Kapal ini merupakan.
Generasi kedua dan sempat mengikuti beberapa kompetisi.
Dalam keadaan baterai penuh,
Kapal ini diklaim bisa berjalan selama 6 jam.
Menggunakan sistem penggerak listrik.
Jalapati memiliki waktu efektif charging selama 3 jam.
Antara waktu jam 10 pagi hingga jam 2 siang.
Diriset sebagai energi alternatif di masa depan.
Kapal ini terus dikembangkan oleh mahasiswa ITS.
Termasuk membuat versi terbarunya bernama Jalapati 3.
Selain elemen krusial seperti baterai,
Model kapal pun terus dikembangkan.
Saya lihat kelemahannya, salah satu kelemahannya hanya bisa menampung satu penumpang.
Kita di sini kan meriset ya.
Jadi bagaimana sih sistem terbaik yang paling efisien?
Jadi ketika dari panel terus menuju ke propulsi penggerak.
Jadi ketika sistem itu sudah baik.
baru kita akan mengimprove ke jumlah penumpang yang lebih baik

jadi ketika sistem itu sudah baik baru kita akan mengimprove ke jumlah penumpang yang lebih baik
Meski masih jauh dari kata sempurna,
Kapal ini bisa jadi sebuah purwarupa kapal nelayan di masa depan.
Atau setidaknya sebagai alternatif ketika sumber daya mineral mulai menipis.